Astagfirullahaladzim. Apaan lagi sih itu, Bu Retno? Bangun, udah cepetan bangun. Astagfirullah.
Ibu di mana, Nak? Alah, udah deh, nggak usah sok acting nanya di mana, di mana ibu sakit.
Ya, nanti aku pulang cepet ya. Ya sayang ya, sekarang aku berangkat dulu ya.

Yang amanah sama kerjaan.
Ibu kan udah selalu mendoakan saya.
Ini untuk ibu.
Ini untuk pegangan Ibu, kali aja Ibu nanti ada butuh apa-apa, jadi bisa Ibu gunakan.
Ini untuk Ibu.
Ini untuk pegangan Ibu, kali aja Ibu nanti ada butuh apa-apa, jadi bisa Ibu gunakan.
Terima kasih banyak, Nak. Ibu minta maaf.
Kalau di sini Ibu banyak merepotkan.
Ibu jangan ngomong kayak begitu.
Ibu kan orang tua istriku, berarti orang tuaku juga.
Sudah kewajiban aku untuk membahagiakan ibu.
Ya sudah, Bu, saya pamit pergi dulu ya.
Ini udah terlambat.
Oh iya, sebentar lagi ibu akan punya cucu.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Engkau telah banyak memberikan kebahagiaan untuk keluarga kami, ya Allah.
Aduh, ngapain sih Mas Guntur pakai ngomongin ke ibu segala?
Gak penting banget kan dia tahu aku hamil.
Retno, kamu jangan capek-capek ya, Nak.
Kerjaan rumah biar ibu yang bereskan.
Kebetulan nih, gue kan jadi punya tenaga gratis.
Jadi nggak usah capek-capek.
Tinggal suruh aja ibu ngebersihin semua kaca jendela rumah.
Bu, saya pamit dulu ya.
Ini udah telat nih kerjaan saya.
Kayaknya aku rasa ibu nggak butuhin ini deh.
Ibu di sini itu kan semuanya serba numpang.

Kan? Makan, minum, terus tidur, semuanya gratis. Jadi nggak perluin uang, udah aku simpan aja.
Itu pemberian Nak Guntur untuk Ibu.
Ibu mau beli minyak gosok, Nak.
Bu, Mas Guntur itu kan suami aku.
Jadi apa pun yang punya dia itu adalah punya aku juga.
Ya, jadi termasuk uang ini juga uang aku.
Oke, terus mau beli apaan?
Minyak gosok, buat apa ya?
Udah bagus sakit deh sebenarnya, cepet mati.
Ya Allah, Retno, hati-hati kamu bicara, nak.
Oh ya, lampu kamar aku kan mati nih, Bu.
Kayaknya ibu harus keluar beliin lampu bohlam buat di kamar aku.
Segini cukup kan?
Bisa nggak sih kalau disuruh tuh langsung jalan?
Buat beli makeup.
Ada yang pingsan.
Loh, ini kan mertuanya Pak Lurah.
che parameter nah kejam
Aduh, lama banget sih.
Cuma disuruh ke warung doang.
Lama banget lagi nih orang.
Malu-maluin aja jadi orang ya.
Tadi ibunya Bu Retno.
Pingsan di jalan.
Iya, makanya kita anterin, Bu.
Jangan dibiarinin pergi sendiri, Bu.
Iya, tadi begini, Bu.
Saya tuh udah ngomong sama ibu, mendingan ibu di rumah aja.
Biar saya yang ke warung.
Ya udah, sekarang tolong bawain ibu saya ke dalam ya.
Iya. Hati-hati ya, Bu, pelan-pelan ya, Bu.
Pakai acara sakit segala lagi.
Dasar nenek-nenek tua.
Nyusahin aja terus kerjanya.
Oke. Ibu, aduh, Bu, Ibu bangun, Bu.
Ibu gak apa-apa kan, Bu?
Lurah, kita pulang dulu ya.
Ibu itu udah tua.
Karena doa ibu itu tembus.

Yang diberikan. Iya ya Bu, makasih banyak ya udah nganterin ibu saya ke rumah.
Ya, sama-sama Bu Lurah. Mudah-mudahan Ibu.
Cepat sembuh ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Untung ada kita yang bisa nganterin ke sini ya.
Apaan lagi sih tuh, Bu Retno?
Bangun, udah cepetan bangun.
Ibu di mana, Nak?
Alah, udah deh, nggak usah sok acting nanya.
Di mana ibu sakit?
Bilang aja Ibu malas kerja kan?
sekarang mendingan bangun deh allah huwagban
Cepet kerja, nggak usah lelet.
Jadi orang cepetan.
Jadi sekarang mendingan kerja aja deh.
Bu Retno tega banget ya.
Marahin ibunya sampai segitunya.
Iya, mana ibunya udah tua lagi.
Nggak takut apa dia durhaka ya sama ibunya?
Depan kita pura-pura baik.
Sekarang aja marah-marah.
Iya ya, saya juga nggak paham.
Ya udahlah, itu kan urusan mereka, bukan urusan kita juga.